Rumah rusak berat akibat terkena banjir bandang dan longsoran Bukit Lio di Desa Pasir Panjang, Kecamatan Salem, Kabupaten Brebes.
Tak hanya itu saja, longsoran dan banjir bandang membuat akses jalan Dusun Cikare, Desa Pasir Panjang tertutup longsoran sehingga ratusan warga terisolir.
Seperti inilah kondisi longsoran Pegunungan Lio, Desa Pasir Panjang, Kecamatan Salem, Brebes, Jawa Tengah, Jumat pagi.
Longsoran menimbun area persawahan dan sejumlah warga yang sedang bercocok tanam.
Tim SAR dibantu TNI, Polri, dan warga berencana kembali melakukan proses pencarian terhadap warga yang tertimbun longsoran.
Selain menimbun area persawahan, longsor dan banjir bandang juga merobohkan 10 bangunan rumah di Dusun Cikare, Desa Pasir Panjang, Kecamatan Salem.
Longsor juga menimbun akses utama Dusun Cikare sehingga ratusan warga terisolir.
longsor dan bandang yang tersebut dikonsumsi oleh tni dan jawa tengah
CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di Brebes, Jawa Tengah.
Hendrawan, pencarian pagi ini dilakukan di 4 zona.
Zona mana yang diperkirakan menjadi zona tersulit bagi tim SAR dan tim gabungan untuk mencari korban?
Yuda, agak sulit menyatakan zona mana yang paling sulit dalam pencarian ini.
Karena luas dari longsor ini cukup panjang.
Bila Anda melihat bagian kanan saya, ini sampai dengan bagian kiri.
Ini bukanlah bagian atau seluruh bagian dari longsor ini.
Ini hanyalah bagian tengah saja.
Di sebelah bukit sebelah kanan saya ini misalnya, ini masih ada longsoran yang cukup tinggi.
Di sana ada tim SAR gabungan yang bekerja di sektor 1.
Kemudian ada di sektor 2 di sebelah kanan saya.
Dan di sebelah kiri saya adalah tim SAR yang bekerja di sektor 3.
Ada satu sektor lagi yang bekerja.
Namun mereka tidak bekerja hanya dalam satu titik.
Namun mereka berjalan dari ujung bawah dari longsor ini menuju ke atas.
Karena informasi yang kami peroleh ada beberapa penemuan dari potongan tubuh misalnya.
Ini berada dalam aliran sungai.
Nah, inilah yang kemudian menjadi perhatian dari tim SAR di sektor 4 ini.
Jadi mereka berjalan menyusuri ke arah atas dari tanah longsor ini.
Informasi terakhir yang kami peroleh dari Kapolres Brebes, AKBP Sugiarto mengatakan.
Tadi ada satu.
Jenazah ditemukan berjenis kelamin perempuan.
Dan saat ini sedang diidentifikasi oleh tim DVI dari Polda Jawa Tengah.
Namun kami belum mendapatkan informasi resmi dari pihak BPBD misalnya.
Yang menyatakan atau mengidentifikasi siapa identitas dari perempuan yang baru saja ditemukan beberapa saat yang lalu. Yuda.
Hendrawan, terkait dengan jumlah korban yang saat ini diperkirakan hilang,
Adakah data pasti berapa banyak?
Di informasi sebelumnya.
Ada 16 korban yang belum ditemukan atau dinyatakan tidak diketahui keberadaannya.
Ya, memang benar.
Bila kemarin sempat ada informasi ada 18 yang hilang.
Namun tadi pagi kami mendapatkan update lagi yang menyatakan bahwa ada 16 orang yang hilang.
Namun bila dihitung secara matematis dari temuan seorang perempuan yang tadi ditemukan beberapa saat yang lalu.
Ini jumlah yang hilang.
Diperkirakan menyusut menjadi 15.
Namun meski demikian hal ini kami belum mendapatkan pernyataan resmi dari pihak BPBD setempat.
Namun ini adalah laporan pandangan mata yang kami lihat dari setidaknya tiga sektor yang ada di Kabupaten Brebes ini.
Tepatnya di Kecamatan Salem ini.
Hendrawan, ini memang masih terlalu dini ya untuk menyimpulkan penyebab terjadinya longsor.
Benarkah akibat hutan yang gundul?
Mengingat tadi saya lihat di belakang Anda banyak sekali.

apakah memang ini salah satu faktor yang diduga penyebab terjadinya longsor
Ya, ini tentu saja juga menjadi perhatian bukan hanya Anda, tapi kami juga yang ada di sini.
Dan ketika saya berbincang dengan beberapa pihak stakeholder yang menjadi tim SAR misalnya atau warga masyarakat.
Apakah benar ini salah satunya karena penggundulan hutan?
Namun ini memang belum ada pernyataan resmi.
Yang menyatakan bahwa penyebab dari longsor ini adalah karena hutan yang gundul.
Namun meski demikian, hal ini terjadi karena tim saat ini sedang berfokus pada pencarian dari korban yang saat ini hilang.
Karena tentu saja keluarga yang merasa keluarganya hilang saat ini berharap bahwa ada mujizat.
Di mana masih ada korban yang bisa ditemukan dalam kondisi selamat.
Karena ada informasi awal.
Yang menyatakan bahwa ada 11 orang yang berada dalam satu mobil yang tertimpa oleh longsor ini.
Namun ini masih terus digali oleh pihak tim SAR gabungan.
Karena 11 orang ini diperkirakan menaiki mobil pick up.
Seperti kita tahu bila kita bicara tentang moda transportasi yang berada di daerah pegunungan seperti ini.
Kita tentu sulit menemukan moda transportasi yang benar-benar layak.
Seperti misalnya di kota-kota besar seperti Transjakarta di Jakarta misalnya.
Namun mereka menggunakan bak-bak terbuka.
Kemudian ini digunakan untuk pergi ke satu wilayah ke wilayah yang lain.
Khususnya beberapa dari mereka adalah pedagang yang menjual hasil buminya ke sejumlah pasar yang berada di Kabupaten Brebes ini. Yuda.
Baik, Hendrawan, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Selamat bertugas kembali.
Sementara itu, BPBD Kabupaten Brebes menetapkan status tanggap darurat longsor di Kecamatan Salem selama 14 hari.
Untuk mencari para korban yang diduga masih tertimbun.
Sementara longsor juga terjadi di jalur utama.
Tegal Purwokerto di Desa Linggapura, Kecamatan Tonjong, Kabupaten Brebes yang membuat jalan tertutup.
Berdasarkan rilis dari BPBD Kabupaten Brebes, tim SAR gabungan masih kesulitan mencari korban karena tanah masih bergerak.
Material longsor yang gembur dan cukup luas.
Selain itu, cuaca mendung yang berpotensi hujan juga menyulitkan pencarian korban.
Kini, BPBD Kabupaten Brebes sedang mengajukan penetapan status tanggap darurat bencana longsor.
Selama 14 hari.
Kepada Bupati Brebes.
Masyarakat diimbau untuk tidak mendekati lokasi longsor.
Mengantisipasi terjadinya longsor susulan.
Longsor di hutan produksi milik Perhutani BKPH ini terjadi pada Kamis pukul 8 pagi.
Selain itu, jalur utama Tegal Purwokerto di Desa Linggapura, Kecamatan Tonjong, Kabupaten Brebes juga tertimbun longsor.
Material longsor menutup separuh badan jalan.
Hingga mengakibatkan kemacetan di kedua arah sepanjang

kepada bupati brebes
Akibatnya hanya satu lajur yang bisa dilalui kendaraan dari dua arah.
Longsor ini disebabkan oleh hujan deras yang mengguyur kawasan itu.